Masyarakat Aceh memiliki tradisi megang dalam menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Pada tradisi ini warga beramai-ramai untuk pergi ke pasar musiman untuk membeli daging sapi atau kerbau untuk dimasak dan juga disantap bersama keluarga.
Tradisi ini dimanfaatkan pedagang musiman untuk menjual daging dengan harga yang cukup mahal.
Ribuan masyarakat Banda Aceh antusias memadati Masjid Raya Baiturrahman untuk melaksanakan salat tarawih pertama di bulan Ramadan tahun ini.
Para jemaah memadati hingga halaman depan masjid.
Pemerintah melalui Dinas Syariat Islam yang bekerja sama dengan pengurus wilayah Dewan Masjid Indonesia DMI Provinsi Aceh.
Juga mendatangkan imam khusus dari Mesir untuk memimpin salat tarawih selama 30 malam pada Ramadan tahun ini.